Aku juga pengen dipeluk.
Raja, aku juga takut.
Bukan Putri doang yang takut.
Kamu apa-apaan sih, ah?
Apaan sih, Dewa?
Aku juga pengen dipelukin sama Raja.
Aku juga takut.
Bukan cuma Putri doang.
Raja, kamu jangan naik, Raja.
Ini benar-benar bahaya, Raja.
Jangan ke sini dulu, Ja.
Raja, jangan, Raja.
Ini terlalu bahaya buat kamu, Raja.
Nanti bomnya bisa meledak kalau saya berhenti.
Sayang, kamu jangan ke sini, sayang.
Boleh naik.
Di rompi aku ada bom.
Sayang, kamu hati-hati sayang.
Coba bantuin.
Jangan pegang tangan gue, Ja.
Alam kita sudah berbeda.
Kita sudah punya urusan masing-masing.
Jangan ganggu tante.
Hidup di alam kamu sana.
Tinggal di rumah ini.
Kalau aku terus-terusan diganggu.
Pergi.
Tenang, tenang, kamu bukan di sini.
Cepat kamu di kuburan.
Pergi dari sini.
Tempat kamu bukan sini.
Tempat kamu di kuburan.
Ini saya Dul.
Kamu bukan Diego.
Diego kan udah meninggal.
Ini saya Dul, bukan Dego.
Dari tadi itu nggak ada siapa-siapa di sini selain Bu Bos sama saya.
Bu Bos aja yang nggak percaya.
Pakai mukul-mukul segala.
Bu Bos main kabur.
Saya lihat dengan mata kepala saya sendiri.
Tadi ada di sini.
Gimana ceritanya nih?
Berani-beraninya kamu menghantui tante kamu sendiri.
Kenapa kamu harus jadi hantu gentayangan?
Kenapa ngejar-ngejar Tante?
Itu orang kayaknya sakit jiwa deh.
Bajunya aja masih bersih.
Mukanya juga cantik.
Tapi udah gak waras.
Kasian banget ya.
Padahal kan dia masih muda.
Itu tuh Bu Andis tetangga kita, Bu.
Yang rumahnya tuh di ujung.
Di sebelahnya Biku.
Yang di ujung kompleks itu?
Dia tuh gak waras gara-gara keponakannya meninggal.
Juga ya, Bu, ya.
Emang iya.
kalian gak waras
Kalian itu anak-anak kurang ajar.
Ngatain orang tua.
Semua karena dia.
Ini Raja hampir ya kelindes Metro Mini.
Kenapa nggak kelindes aja?
Kan langsung game over ya kan?
Enaknya lebih deket nih nontonnya nih.
Jadi saya bisa lihat mukanya Putri yang lagi memelas banget.
Kamu berani banget datang ke sini, sayang.
Ini akan meledak.
Udah, kamu tenang.
Allah pasti akan menyelamatkan kita.
Kamu fokus nyetir ya.
Apaan sih ini?
Sok romantis ya.
Oke, dengerin saya.
Apaan sih? Hah? Apaan sih, Dewa? Aku juga pengen dipelukin sama
Aku juga takut, bukan cuma Putri doang. Clara, Clara, kamu kenapa?

Ini motor mau ngapain ya?
Kenapa dia mepet-mepet, Bos?
Oke, semuanya dengerin saya baik-baik.
Tangki bensinnya sekarang udah rusak.
Jadi itu artinya sekarang tugas kalian itu cuma satu.
Kalau kalian nggak jinakin bomnya, kalian semua yang ada di dalam bis itu akan meledak.
Oke, semuanya dengerin saya baik-baik.
Tangki bensinnya sekarang udah rusak.
Jadi itu artinya sekarang tugas kalian itu cuma satu.
Kalau kalian nggak jinakin bomnya, kalian semua yang ada di dalam bis itu akan meledak.
Bensinnya habis.